Ratusan massa melakukan unjuk rasa di Taman Kopo Indah, Kabupaten Bandung.
Untuk menolak rencana eksekusi lapangan futsal.
Sempat terjadi keributan antara ratusan massa dengan pihak kepolisian.
Selasa siang, ratusan massa dari sejumlah organisasi masyarakat atau ormas.
Berkumpul di area salah satu lapangan futsal.
Yang ada di Kecamatan Marga Asih, Kabupaten Bandung.
Saat putusan eksekusi dibacakan oleh panitera pengadilan setempat.
Terjadi kericuhan antara massa ormas yang menolak eksekusi dilakukan dengan pihak kepolisian.
Namun tak berapa lama setelah menerima penjelasan.
Pihak kepolisian bisa mengendalikan situasi.
Ratusan massa yang didampingi beberapa orang pengacara tersebut.
Menuntut dan melakukan penolakan eksekusi lapangan futsal.
Yang sudah dilelang oleh pihak kreditur yaitu PT Bank Mandiri Cabang Bandung.
Tanpa sepengetahuan pemilik.
Seharusnya pelelangan ini.
Tidak terjadi karena pemilik lapangan futsal dinilai memiliki kemampuan.
Untuk membayar utang kepada pihak bank.
Menurut salah satu perwakilan pengunjuk rasa,
Eksekusi yang dilakukan PN Bale Bandung ini dinilai sepihak.
Dan justru sudah mencederai asas keadilan.
Sementara itu, menurut Panitera Pengadilan Negeri Kelas 1 A Bale Bandung,
Meski pihak pemilik bangunan masih dalam proses peradilan di Pengadilan Negeri Kelas 1A Kota Bandung,
Namun proses eksekusi tetap dapat dilakukan.
Jadi meskipun tadi dari pihak kuasa termohon merasa keberatan.
Ya, kami tetap laksanakan.
Apabila tidak ada perintah penundaan dari pimpinan, dari ketua pengadilan.
Kami tidak berwenang untuk menunda atau menghentikan.
Pada intinya demikian.
Meski sempat terjadi penolakan dan gesekan antara massa ormas.
Dengan petugas kepolisian yang berjaga.
Namun proses eksekusi lapangan futsal tetap dilakukan.
Oleh pihak Pengadilan Negeri Kelas 1A Bale Bandung.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.